Jadi bisa kita jadikan contoh ya.
Ketika nanti yang KRIS 2025 diterapkan.
Paling terbagus untuk tingkat kota.
Tapi juga yang menarik dah ini tentang suara parpol dari PAN ya.
Mbak Indira sebagai kawula muda Australia itu.
Gue kan di Ciawi, ibaratnya 10 kilo.
Dan lain-lain tuh udah mutlak hukumnya.
Peristiwa yang kerap kali menjadikan anak-anak sebagai korbannya ini disebut-sebut sebagai fenomena gunung es.
Ya jadi bisa ketemu sama cewek lu lagi kan gitu.
Juga seperti di masjid gitu ya. Alhamdulillah ya bisa kita lakukan kegiatan tersebut gitu dengan adanya.
Kita akan menyaksikan Maroko dengan Portugal.
Tapi gini dok, ini sebagai lu waktu itu 21 tahun, 2016, 2017 lu terpilih menjadi pemain nomor 1 3x3 di Indonesia nih dok.
Itu saya lihat ada bekas jembatan, Bu.